Informasi lain, Rumah Sakit Umum Daerah Kota Tangerang terbakar pada Senin malam.
Ya, akibatnya ini seluruh pasien rawat inap dievakuasi ke halaman kantor Kelurahan Kelapa Indah, Kota Tangerang, Banten.
Seluruh pasien rawat inap Rumah Sakit Umum Daerah Kota Tangerang, Banten.
Senin malam dievakuasi petugas rumah sakit ke halaman depan kantor Kelurahan Kelapa Indah, Kota Tangerang, Banten.
Dievakuasinya sejumlah pasien ini akibat adanya kebakaran di lantai 3 dan 5 rumah sakit pada Senin malam.
Diduga api berasal dari korsleting listrik di area gardu PLN yang berada di dalam gedung.
Kalau di dalam rumah sakit ya pada kocar-kacir lah, Pak, pada lari-larian, pada nyelamatin masing-masing.

Mati lampu atau gimana? Dalam keadaan mati lampu, udah gelap. Itu akhirnya saya di dalam nyalain ini anak.

Ke IGD gitu. Akhirnya saya ya langsung nggak bawa apa-apa, bawa tas aja lari, ini anak saya. Keluar, turun lewat ini, nggak tujuh asap udah ngepung, udah bau asap semuanya. Yang.
Hingga Selasa dini hari, sejumlah pasien dievakuasi ke sejumlah rumah sakit di Kota Tangerang untuk jalani perawatan.
Sementara petugas pemadam kebakaran sudah dapat mengendalikan api setelah 2 jam upaya pemadaman.
Namun karena masih banyaknya asap di dalam gedung, sehingga seluruh area gedung disterilkan.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.